Anda kembali digelar perkara.
Begal makin nekat, mereka tega melukai korban, tak peduli anak-anak.
Yang penting barang berharga bisa dirampas.
Lantas bagaimana mencegah aksi begal?
Di dalam viktimologi itu dia ada di dalam diri anak ini gitu ya.
Tentu menjadi sasaran empuk atau target bagi pelaku.
Sendirinya misalnya menggunakan HP di jalan.
Itu harus diingatkan berkali-kali gitu ya oleh keluarga bahkan sekolah.
Bahwa tidak menggunakan HP untuk tujuan lain.
Kasus pembegalan yang menyasar pelajar di Depok, Jawa Barat.
Terjadi dalam waktu berdekatan.
Para begal nekat melukai korban yang melawan atau mempertahankan HP-nya.
Korban remaja DH terluka dan harus dirawat di rumah sakit.
Sementara remaja CF yang mempertahankan HP-nya terseret motor begal hingga beberapa meter.
Kriminolog Universitas Budi Luhur Chazizah Gusnita menilai,
Bahwa anak, perempuan, dan lansia rentan menjadi korban tindak kejahatan.
Lantaran secara fisik dan psikologis dianggap lemah.
Ada yang namanya dari kajian viktimologi.
Di dalam viktimologi itu dia melihat ada sebuah karakteristik yang untuk seseorang.
Kerentanannya itu ada dari fisik, ada dari psikologis. Nah,
Tiga teratas kita bicara yaitu anak, perempuan, dan orang tua atau lansia.
Artinya kan kita bisa melihat ya dari sini fisik dan psikologisnya.
Nah, kalau kita lihat dari sisi tadi fisik.
Tentu kita akan menganggap pelaku ini tadi ya.
Anak merupakan sasaran empuk tadi karena fisiknya mungkin tidak sekuat orang dewasa. Nah,
Kemudian ketika mengalami menerima ancaman, nah ini akan mudah lagi ya.
Anak-anak mungkin khawatir, takut, cemas dengan orang dewasa, dibentak saja. Jadi sehingga
Mungkin ketika pola pikir pelaku melihat anak ini akan mudah untuk diancam, takut.
Ini akan menjadi target-target yang
Utama atau empuk gitu bagi sasaran pelaku. Kemudian.
Disertai tindak kekerasan rentan mengalami trauma.
Komisi Perlindungan Anak Indonesia menyebut.
Pihak terkait perlu memberikan pendampingan.
Tentu intervensi yang harus dilakukan oleh pemerintah.
Itu sampai tingkat penyembuhan.
Dan sampai pada perlindungan apa secara khusus ya.
Traumatisnya tadi, ada dampak psikologisnya gitu ya.
Meski polisi kerap menangkap pelakunya,
Namun kasus pembegalan tak ada habisnya.
Selama para pelaku leluasa melakukan aksinya.
Dan mudah menjual kembali harta hasil kejahatan.
Maka tindak kejahatan jalanan akan tetap ada.
Untuk dilakukan untuk pelaku kejahatan tadi.
Melihat kondisi juga tadi ya.
Jadi kalau misalnya kebutuhan tidak ada, ngapain?
Gitu. Ibaratnya kalau dia mau jual lagi pun tidak ada yang mau beli.
Untuk apa dia melakukan kejahatan itu?
Seperti bisnis juga lah sebenarnya ya, Mbak.
Oh iya, kebutuhannya tinggi, penawarannya juga ada.
Jadi ya dia akan mengikuti secara tidak langsung.
Undang-undang perlindungan anak harus ditegakkan.
pada kasus kejahatan yang menyasar anak.
Hak restitusi atau hak mendapat ganti rugi.
yang dimiliki anak korban tindak pidana.
Diharap dapat membuat jera pelaku kejahatan.
Semua biaya ganti rugi dibebankan pada pelaku.
Nah, ini tentu harus dilakukan juga secara hukum.
Atau analisis aturan perundangan ya.
Dilihat apakah korban ini luka sedang.
Kalau berat atau meninggal itu kan sampai 15 tahun.
Dan dendanya 3 miliar.
Dan kemudian ini juga ada hak restitusi.
Ini dijelaskan di dalam PP 43 ya 2000.
Yang mengatakan bahwa anak korban pidana.
Salah satunya adalah anak korban kekerasan fisik.
Itu harus mendapatkan ganti kerugian.
Berarti kan diberikan kepada orang tuanya.
Dan ini masuk dalam permohonan dari keluarga korban.
Ini adalah bentuk dari penjeraan.
Ya, pada siapa pun yang melakukan tindakan kekerasan kepada anak.
Maupun mungkin secara mental. Nah,
Agar kasus pembegalan tak terulang.
Patroli keamanan mesti ditingkatkan.
Pemasangan CCTV di ruang publik yang terintegrasi dengan sistem keamanan kantor polisi.
Sebenarnya CCTV sangat diperlukan ya.
Tidak hanya pihak-pihak swasta tertentu gitu ya.
Tapi aparat penegak hukum, pemerintah daerah setempat pun.
Untuk daerah-daerah memang yang dikhawatirkan juga rawan tadi.
Kalau ada CCTV kan secara psikologis pelaku tuh kan mikir juga ya.
Berputar lagi gitu secara otaknya, logikanya.
Itu ada upaya kan sih untuk mencegah.
Saya kira juga terintegrasi dengan pihak keamanan ya.
Ada CCTV di area setempat ya.
Saya kalau ngomong CCTV itu suka agak sedih ya Mbak.
Karena beragam kawasan dan beragam zona yang saya temukan.
Mengantisipasi tindak kejahatan dapat dimulai dari diri sendiri.
Terkait begal yang sewaktu-waktu mengincar anak.
Ada beberapa hal yang dapat dilakukan anak.
Menghindari jalan sepi saat pulang sekolah.
Jangan menampakkan barang berharga di tempat umum.
Kejahatan bisa terjadi tanpa ada niat dari pelakunya.
Tapi karena ada kesempatan.
Mau jalan ke bukit gitu ya.
Atau person ya, yang itu beritikat buruk.
Dia dengan sendirinya misalnya.
Itu harus diingatkan berkali-kali gitu ya.
Bahwa tidak menggunakan HP untuk tujuan lain.
Di sekolah kan bisa pesan Grabnya.
Atau meminta tolong orang tua dan siapa pun yang menjemput di posisi mana.
Dan tidak untuk dilihat, dibuka gitu, bermain HP, game, dan lain sebagainya di jalanan.
Anak sendiri diberikan langkah-langkah gitu ya.
Bagaimana terhindar dari adanya situasi potensi-potensi kekerasan.
Ataupun tadi yang mengincar dirinya.
Yang paling utama adalah dia harus bisa lari ke tempat ramai.
Melakukan tindak kejahatan tidak dibenarkan.
Apalagi kalau sampai pelaku membahayakan nyawa korban.
Hukuman berat pasti akan dijatuhkan.
Kejahatan jalanan bisa terjadi di mana saja.
Tutup celah kejahatan, salah satunya dengan tidak menampakkan barang berharga Anda.
Dian Silitonga, Tim Liputan, Kompas TV, Jakarta.